Hai, cuma gimana ya Mbak caranya biar ngasih oleh-olehnya ke Mas Randy? Masa Kiki titipin ke Mbak Andin?
Buat bawain ke kantor kan gak sopan. Terus udah gitu di sisi lain kan Mas Randy gak ke sini ke sini.
Itu yang Kiki bingungin. Kemarin Pak Randy sempat datang ke sini ngabarin itu Andin kecelakaan. Terus emang udah.
Lama juga sih nggak datang-datang ke sini. Mungkin sibuk di kantor sama Andin. Tuh kan sibuk. Gimana coba?
Itu kan Ricky ya?
Kok dia ada di sini?
Apa dia mau menghadiri?
Terima kasih, Kat.
Terima kasih kamu udah mau berjuang.
Jujur aku nggak tahu lagi harus bilang gimana sama kakak kamu.
Dia khawatir banget sama kamu.
Walaupun dia tahu aku sepenuhnya itu gak kangen sama kamu.
Bakalan jagain kamu.
Pulih kan?

tapi kakak gak mau liat kamu terus terusan kayak gini
Aku happy banget sih, Kak.
Makasih banyak ya, Kak.
Udah ditraktir banyak banget loh ini.
Ya pokoknya anggap aja ini semua penebusan dosa aku.
Karena aku tuh lupa ulang tahun kamu.
Pasti seru deh.
Kalau udah urusan kerjaan.
Lagian tapi dia udah nitipin kado kok buat kamu.
Nanti pas di rumah aku kasih.
Aku tuh beruntung banget.
Peduli sama aku.
Aku juga seneng banget bisa punya adik kayak kamu.
Ya pokoknya aku senang banget.
Bisa punya adik ipar tuh yang bisa dijadiin teman, bisa dijadiin sahabat.
Tunggu ya, Kak.
Kakak mau kamu cepat pulih.

Kalau kamu.
kita beli makan

Kamu udah lebih dari.
Adik ipar.
Cantikku.
Eh Mbak, jangan lupa lo nanti itu oleh-olehnya dimakan. Udah Kiki bawain dari kampung banyak.
Banget. Iya, tenang aja yang tadi lu bilang kan. Semuanya pasti dapet deh. Iya, satu pokoknya satu.
Rumah ini yang Kiki utamain udah dapat semuanya. Terus sama yang rumahnya jauh dari Pondok Pelita.
Juga pengen Kiki kasih oleh-olehnya. Gue tahu nih yang lu maksud siapa. Pak Randy kan?
Mirna tahu aja sih, yang Kiki kan jadi malu. Hai, cuma gimana ya, Mbak, caranya biar ngasih oleh-olehnya ke Mas Randy? Masa?
Kiki titipin ke Mbak Andin buat bawain ke kantor kan gak sopan. Terus udah gitu di sisi lain kan Mas Randy gak ke sini.
Kiki bingungin. Kemarin Pak Randy sempat datang ke sini ngabarin itu Andin kecelakaan. Terus emang udah lama juga sih nggak datang.
Datang ke sini, mungkin sibuk di kantor sama Andin. Tuh kan sibuk. Gimana coba rindu ini nggak semakin
Menderu kalau kayak gitu. Oh, deru debu banget ya. Aduh, ya Allah, Mas Randy, Mas Randy. Rasanya tuh Kiki kayak pengen.
Teriak gitu, Mas, kita tuh berjodoh, tapi kok ya ada aja rintangannya gitu loh untuk menuju ke arah yang halal ini.
Gitu kali ya, Mbak, kalau jodoh ya, Mbak, ya. Namanya jodoh kan kita kan pasti banyak lika-liku. Eh, udah deh, Ki, daripada lu pusing ngasih oleh-olehnya bagaimana. Lo kasih noh.
Di gerbang. Iya. Ya dia mah bisa ngambil sendiri, kan udah punya tangan. Ngapain pakai Kiki yang kasih? Oh, sudah.
Banget, maksudnya Uya dikasih double.
Dia. Hihi, emoh. Daripada nanti dia GR, dikiranya nanti Kiki ada perasaan, habis pulang kampung.
Ora. Enggak. Ngapain? Ya habis gimana? Terus gimana oleh-olehnya? Ntar kagak bisa dimakan lagi gimana? Enggak, itu awet.
Udahlah, nggak apa-apa, nanti Kiki simpen. Kalau pas Kiki ketemu sama Mas Randy, baru Kiki kasih secara
Langsung. Kiki juga yakin kalau Tante Mayang juga pasti suka. Ih, oh, buat emaknya juga kan? Iya dong.